Politisi Partai Amanat Nasional Taufik Kurniawan akan mundur dari jabatannya sebagai Wakil Ketua DPR RI sesuai mekanisme yang ada.
Hal ini seiring dirinya yang kini menjadi terdakwa atas kasus dugaan suap dana alokasi khusus Kabupaten Banjarnegara dan Kabupaten Purbalingga.
Pernyataan ini disampaikan Taufik Kurniawan usai menjalani sidang kasus dugaan suap di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Semarang dengan terdakwa dirinya pada Rabu siang.
Taufik mengaku dirinya paham dengan mekanisme yang ada untuk mundur sebagai wakil ketua DPR RI sehingga tidak perlu ada yang meributkan hal ini.
Menurut Taufik, mekanisme itu sendiri akan muncul lewat keputusan partai, yakni Partai Amanat Nasional dan lembaga DPR RI.